Tapi yang jelas, Presiden dan Wakil Presiden tidak diundang.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk dan menyibukkan diri.
Itu juga ditanya, kan tergantung nanti kalau PDIP punya kewenangan, karena itu internal organisasi partai ya, jadi pasti kami tidak ikut menjelaskan.
Tapi PDIP bilangnya Pak Presiden menyibukkan diri. Gitu.
Jadwal presiden ya biar mereka tahu.
Berapa puluh banyak jadwal presiden.
Waduh, coba tadi ada yang cegat saya, saya bisa ambil jadwal presiden.
Biar bisa dilihat itu seabrek-abrek jadwalnya.
Termasuk tadi juga yang dari Sulawesi Selatan, dari Pontianak, dari Aceh.
Berarti memang sibuk gitu ya, bukan sengaja.
Jadi kalau ada yang menyinggung tentang presiden menyibukkan diri.
Namanya presiden bagaimana tidak sabrek-abrek jadwalnya.
Ya, jangan menyebar berita bohong lagi.